Saat olahraga bulu tangkis pada Senin malam. Markis Kido tidak sadarkan diri saat baru bermain setengah putaran sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat. Almarhum sebelumnya dibawa ke Rumah Sakit Omni Alam Sutera Tangerang, akan tetapi sudah tidak tertolong. Markis Kido meninggal dunia di usia 36 tahun, meninggalkan seorang istri dan dua anak. Sambil panik juga berusaha semaksimal mungkin memompa jantungnya dan ada memberi air dan lain sebagainya. Terus nggak lama kita juga berusaha ambil si cari pertolongan pertama ya, kepikir bahwa karena namanya di Tangerang, kita langsung bawa ke Omni Alam Sutera ini. Dan sampai di sini ya mungkin kehendak Tuhan. Markis Kido merupakan mantan juara dunia tahun 2007 serta juara Olimpiade di Beijing pada tahun 2008 silam.
Dan peraih emas di Asian Games Guangzhou pada tahun 2009.
Februari 2020, publik dikejutkan dengan meninggalnya aktor Ashraf Sinclair.
Ashraf diketahui meninggal pada dini hari.
Setelah malam sebelumnya melakukan olahraga CrossFit.
Adjie Massaid, mantan suami Reza Artamevia yang saat itu menjabat sebagai anggota DPR.
Pada tahun 2011 dilarikan ke rumah sakit setelah dadanya sesak.
Usai bermain olahraga futsal.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Vito Anggrarino Damai mengatakan,
Serangan jantung, henti jantung, atau konslet jantung bisa terjadi kapan saja.
Karena itu sebaiknya olahraga dilakukan secara bertahap.
Dan tidak memaksakan diri langsung berolahraga berat.
Pengecekan jantung secara berkala juga penting.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi dan kemampuan jantung.
Agar kita tidak melewati batas kemampuan jantung.
Orang-orang yang atlet atau usia muda.
Ya, kadang-kadang bukan selalu serangan jantung yang terjadi.
Tapi adalah gangguan irama jantung atau korslet tadi jantungnya.
Walaupun korslet jantung ini bisa juga diakibatkan karena serangan jantung.
Nah, jadi apa? Kadang-kadang orang yang merasa dia baik-baik aja,
Dia nggak tahu kalau jantungnya ini punya gangguan.
Entah ada calon sumbatan atau memang ada korslet di jantungnya itu.
Sehingga mereka berpikir bahwa oh nggak perlu.
nggak perlu periksa karena mereka pikir, oh, aku baik-baik aja.
Nggak pernah ada keluhan sama sekali.
Nah, padahal itu memang selalu terjadi tiba-tiba.
Meski serangan jantung tidak memiliki keluhan karena tubuh yang terlihat baik-baik saja.
Alangkah lebih bijak jika kita melakukan medical check up secara berkala.